Kecanggihan teknologi dan kesadaran peralihan digital jelas terlihat di pusat ibu kota Jakarta.
Namun, di sudut ibu kota masih ada masyarakat pengguna tunai yang bahkan belum tersentuh teknologi finansial seperti perbankan.
Masih ada masyarakat yang menggantungkan hidupnya dengan bertransaksi secara tunai.
Seperti salah seorang pedagang sayur keliling Supeni yang bahkan belum memiliki rekening bank. Kurang.
kepikiran yang pakai ufo terus apa itu apn apa online online gitu kita tunai aja gitu
Gitu aja. Pengen. Jadi saya masih kepengennya pakai uang tunai, belum kepikiran yang pakai OVO.
Kisah seperti Ibu Supeni hanyalah salah satu cerita dari jutaan jiwa masyarakat yang tinggal di Jakarta yang masih bergantung dengan uang tunai.
Meski era non tunai telah masif digunakan, nyatanya.
Juta jiwa masyarakat Indonesia yang telah merasakan layanan finansial secara penuh.
Sebanyak 47 juta jiwa lainnya telah memiliki rekening bank, namun masih belum memiliki akses layanan finansial.
Dan sebanyak 92 juta jiwa justru belum tersentuh layanan finansial ataupun perbankan.
Tak dapat dipungkiri, meski uang elektronik kian masif digunakan, kehadiran uang tunai tetap menjadi kebutuhan.
Bahkan, diprediksi kehadiran uang tunai masih akan terlihat.
Hingga puluhan tahun mendatang.
Saya membayangkan ya dalam waktu 10 tahun ke depan ataupun 20 tahun ke depan.
Yang namanya uang fisik atau fiat money itu masih tetap ada.
Kenapa saya mengatakan begitu?
Sederhana saja kalau kita lihat di negara-negara yang
Quote unquote kita pandang sudah maju dari sistem pembayarannya.
Yang namanya uang fiat money, uang kertas, uang logam lah gampangnya kita menyebutnya begitu.
Itu masih tetap ada. Ya.
Ini tentunya seiring dengan struktur masyarakatnya juga.
Tidak seluruhnya bisa menerima, belum bisa menerima maksudnya pembayaran yang sifatnya non tunai.
Aktivitas jual beli dengan sistem tunai masih menjadi primadona di beberapa warung-warung kecil.
Tak ayal masih banyak masyarakat yang membutuhkan uang tunai untuk bertransaksi.
Hadirnya uang elektronik dan dompet digital juga membuat dompet semakin tipis.
Karena tak perlu lagi menyimpan banyak uang tunai.
Tunai atau digital?
Nyatanya keduanya masih dibutuhkan jika ingin hidup di Jakarta.
Karena belum seutuhnya masyarakat ingin beralih ke uang digital.
Dan juga masih dibutuhkan edukasi mengenai pentingnya kehadiran teknologi di sendi-sendi kehidupan.
Vinanda Rahma, Windri Hawadis, Jakarta.